Kelas terkejut. Korban dirawat di rumah sakit akibat luka di bahu dan perut. Dikutip dari detik.com, Kasat Reskrim Polresta Banjarmasin, Kompol Thomas Afrian mengatakan, motif pelaku
Menusuk temannya diduga karena sakit hati kerap dirundung oleh korban. Senin sore, ayah korban melaporkan kejadian ini ke Mapolresta Banjarmasin.
Zainal Akli, ayah korban, membantah anaknya merundung pelaku.
Kepada polisi, ayah korban menyebut.
Tidak ada bukti perundungan kepada pelaku yang dilakukan anaknya.
Ada mediasi dari kepolisian mengatakan.
Menawarkan untuk memberikan perawatan.
Cuman kita masih bisa menangani anak kita.
Baik itu perawatan medisnya maupun kesehatannya.
Sementara Kapolresta Banjarmasin Kombes Sabana Atmojo menyatakan.
Pelaku sudah ditahan.
Kombes Sabana pun mengklaim polisi masih menyelidiki kasus ini.
Pihak kepala sekolah pun menyatakan.
Akan memperketat pengawasan.
Kepada para siswa.
Muhammad Risanta, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.